Yang pertama, saya minta maaf kepada Bapak Presiden.
Saya sudah mengkhianati kepercayaan beliau kepada saya.
Minta maaf kepada Pak Prabowo Subianto.
Saya mohon maaf kepada ibu saya, yang saya yakin hari ini nonton di TV.
Dan saya akan bertanggung jawab terhadap apa yang menjadi yang terjadi.
Kemudian saya juga mohon maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Khususnya masyarakat kelautan dan perikanan yang mungkin banyak yang terkhianati.
Selain permohonan maaf, Edi Prabowo menyatakan akan mengajukan pengunduran diri.
Sebagai Menteri KKP maupun sebagai Wakil Ketua Umum Gerindra.
Ia ditangkap KPK di Bandara Soekarno-Hatta saat baru turun dari pesawat.
Yang mengantarkannya dari kunjungan ke Hawaii, Amerika Serikat.

yang berhasil untuk mencari penyelamat
terlebih dahulu di jepang
Saat kunjungan kerja di Honolulu, Hawaii,
Edi Prabowo berbelanja sejumlah barang mewah.
Uang yang dihabiskan Edi Prabowo bersama istrinya sekitar 750 juta rupiah.
Dalam keterangan pers pada Kamis dini hari,
KPK menyebut dari hasil tangkap tangan,
Ditemukan barang bukti yang sangat mewah.
ATM BNI atas nama AF, dan baju Old Navy.
Selain barang mewah, KPK juga memperlihatkan
Wheelset sepeda beserta rangka yang masih terbungkus.
Namun KPK belum menjelaskan merek dan lokasi penemuan barang bukti tersebut.
Usai melakukan gelar perkara, KPK pun menetapkan 7 orang tersangka.
Yang merupakan pemberi dan penerima uang suap.
Terkait perizinan di Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.